Saat sidang perdana kasus penyebaran berita bohong digelar,
Kuasa hukum terdakwa Ratna Sarumpaet menyampaikan permohonan pengalihan tahanan.
Sejak 5 Oktober tahun lalu, Ratna ditahan di rumah tahanan Polda Metro Jaya.
Adapun kuasa hukum Ratna berharap penahanan Ratna dapat dialihkan menjadi tahanan rumah atau tahanan kota.
Dalam surat permohonan yang dibacakan kepada majelis hakim,
Kuasa hukum Ratna, Desmi Hardi, menyatakan sejumlah hal yang menjadi pertimbangan.
Pertama, mereka menilai penahanan Ratna tidak sesuai.
Jika dengan alasan kekhawatiran Ratna akan melarikan diri atau menghilangkan alat bukti.
Selain itu, saat penahanan dilakukan, Ratna masih berstatus saksi.
Seusai persidangan di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan,
Ratna Sarumpaet kembali ke rumah tahanan Polda Metro Jaya Kamis siang.
Ratna mengaku banyak berselisih pendapat tentang fakta yang terjadi.
Dibawa menggunakan mobil tahanan Kejaksaan Negeri Jakarta Selatan.
Ratna yang ditemani putrinya Atika Hasiholan tiba di Polda Metro Jaya Kamis siang.
Ratna menyatakan tidak puas dengan jalannya persidangan yang diikuti.
Ia menyebut ada beberapa hal yang tidak sesuai.